Sepeda motor yang ditumpangi dua orang wanita ini melaju kencang di jalur tol Inner Ring Road Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Peristiwa itu sendiri diperkirakan terjadi akhir pekan lalu.
Pengendara sepeda motor berhasil keluar dari jalan tol karena tidak terlihat dalam kamera pemantau di sekitar gerbang tol.
Petugas gerbang dan patroli tol baru mengetahui aksi pengendara motor itu setelah videonya viral di media sosial.
Sementara pihak Dirlantas Polda Sulawesi Selatan mengaku kesulitan mengidentifikasi pengendara karena tidak adanya plat nomor kendaraan.
Kemungkinan ada alternatif setelah ditegur sama pengemudi mobil itu.
Ibu-ibu itu baru menyadari bahwasannya dia salah jalan dan lebih parahnya lagi kemungkinan dia melawan arus untuk balik.
Di CCTV di gerbang tol Kaluku Bodo itu tidak nampak itu, berarti kan tidak sampai ke sana.
Seandainya nyampe sana pasti kita akan edukasi.